Oh, ada namanya.
Bedanya apaan emang?
Yang buat elu yang spesial, Yan.
Oh, udah mendingan kok.
Semalam gue cemas banget, gue takut lo kenapa-napa.
Masih ngantuk. Ntar lu bangunin gue 5 menit lagi, oke? Yan.
Sekarang sholat ya.
Jangan lupain Tuhan, oke?
Semalam kan kita istirahatnya kurang, Boy. Gue masih ngantuk banget.
Masa sih dia belum bangun?
Oh, di situ kali.
Masya Allah, jam segini enak-enak ngorok.
Kok tangan kamu buluan, Sri?
Aku padamu, Sri.
Hei, Mang Diman bangun.
Kamu jam segini kok masih tidur sih?
Kamu tau gak pembantu-pembantu lain itu jam 4.30 menit tuh udah bangun.
Biasanya juga begitu, Nyonya.
Waktu Ira ada, saya sering bangunin Ira, Nyonya.
Makanya jangan tergantung sama Ira.
Kamu beli lontong sayur lagi sekarang.
Juragan mau makan.
Udah pakai duit kamu dulu.
Kamu udah mamam belum?
Aku hari ini sarapannya pakai suara kamu.
Adalah dengerin suara kamu, Bebe.
Meskipun belum sikat gigi.
Tetap enak ya dengernya.
Sirik aja, boy.
Makanya lu buruan.
Pacaran enak tau.
Bisa denger suara bebek melmel gua.
Nih, lu denger suara bebek melmel gua.
Beb, Baby, kok kamu diem?
Oh, ini. Aku lagi kangen nih sama kamu. Lagi pengen disayang-sayang sama kamu.
Oh, cup cup cup cup. Kamu jangan sedih.
Kalau kamu sedih, aku juga ikutan sedih.
Oh, kamu jangan ikutan sedih dong, Bebep. Cukup aku aja yang sedih ya.
Karena air matamu adalah deritaku.
Beb, itu siapa yang ketawa-ketawa? Kok ada suara orang tawa?
Biasalah disirik, gangguin orang lagi indoy aja.
Oh gitu. Kasian ya mereka ya, nggak kayak kita.
Pacaran, pakai cinta. Kalau mereka cuma TV doang.
Iyalah, mereka kan pada nggak laku. Jadi nggak bisa disayang-sayang pagi-pagi gini.
Rawan belum bangun.
Beb, kamu ngajakin aku dong pacarannya di tempat yang lain, yang romantis gitu, kafe mana.
Masa kita pacarannya di telepon mulu? Kan aku mau.

Elah nih anak pagi-pagi udah pacaran.
Ah, Baby, jawab dong. Kamu mah gimana sih?
Ya, gitu pacaran tuh pacar romantis.
Wow, kamu mau di tempat romantis yang mana, Bebek Melmel? Kamu pilih aja.
Terus kamu bilang sama aku ya. Ya kalau bagi aku sih di mana pun tempatnya itu, asalkan kita berdua.
Bebek Melmel. Asalkan jangan di rumah kamu. Soalnya ada mama kamu.
Lu lagi, lu lagi. Pagi-pagi udah ngerayu-rayu perawan orang. Gimana sih?
Jadi apa gedenya, ha?
Sekarang mandi dulu pakai sabun sekilo, gosok gigi yang bener. Baunya aja masih sampai sini.
Waduh, iya tante, maaf tante. Ya udah kalau gitu saya mandi dulu terus saya sikat gigi.
Oh iya tante, kalau saya udah mandi dan gosok gigi, saya boleh telepon Meli lagi dong.
Boleh nggak ya?
Ya nggak boleh.
Itu sarapan yang mantap ya.
Seneng lu berdua lu.
Good morning semuanya.
Wih, gila lu sih. Pagi-pagi lu nongol aja. Bangun jam berapa lu?
Jam 4 dong.
Eh udah kalian mending pulang aja, biar gantian gue yang jagain Haikal.
Cie. Rese lo, nggak gue kasih sarapan bubur nih.
Ih, jangan gitu dong, Sin. Kan gue juga belum sarapan, masa lu tega sama gue?
Sin, gue dapatkan.
Dapat kok. Sebenarnya gue udah beli buat kalian bertiga sih. Cuma berhubung Ian rese, nggak gue kasih ah.
Sin, jangan gitu dong, Sin. Yaudah gue minta maaf deh, Sin. Kalau gue suka rese sama lu. Yang penting.
Yan, lu kan tadi udah sarapan sama bebek lu.
Suara doang, bukan makanan.
Yaudah, nih buat kalian biar makan.
Bentar, bentar lu. Lu ambil ininya aja, nah gue pegang plastiknya. Oke?
Ih, udah gue kasih nama tau.
oh ada namanya beda aja apaan an

oke deh kalau gitu
gimana kel tangannya
Yang

Gimana, Kal? Tangannya?
Mendingan kok.